Kerap disebut terutama saat seseorang dinyatakan positif.
Terinfeksi virus corona menggunakan tes PCR.
CT value adalah banyaknya jumlah siklus yang dihasilkan.
Dalam mencari materi genetik virus dari sampel lendir.
Atau hasil swab pasien COVID-19.
Apakah city value ini dapat dipahami dengan mudah oleh masyarakat?
Sebelumnya saya sudah mewawancarai Heri Setianto.
Salah satu penyintas COVID-19 yang sempat merasa bingung.
Dengan hasil CT value yang ia dapatkan dari hasil tes PCR.
Dan membuat ia harus menjalani isolasi mandiri.
Akhirnya saya coba dites PCR juga.
sepuluh berapa tadi sepuluh tujuh puluh tujuh
Gitu kan? Artinya.
Tapi tidak ada kondisi yang drop.
Kondisi saya biasa aja.
Apakah ini karena
Metabolisme dalam tubuh saya baik atau enggak, saya nggak paham gitu ya.
Tapi dilihat dari standarisasi dari CT itu kan sebenarnya 40 ya, Mas.
Baru dinyatakan negatif.
Tapi ternyata saya 10.
10 nggak apa-apa, baik-baik aja.
Ya nggak tahu gitu.
Tapi apa mau dikata, ini kan hasil lab gitu ya.
Dokter spesialis patologi klinik dari Fakultas Kedokteran Unair Surabaya.
FAUK Aryani mengatakan,
Menggunakan beberapa reagen.
Dan tiap-tiap reagen memiliki perbedaan cut-off nilai positif dan negatifnya.
Ada reagen yang dinyatakan negatif apabila nilai CT value-nya 40, 37, 36, bahkan ada yang 20.
Yang perlu diperhatikan saat membaca CT value adalah reagen apa yang digunakan.
Karena tiap-tiap reagen yang digunakan itu punya beberapa perbedaan dalam mendeteksi target gen.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO menetapkan untuk pemeriksaan PCR.
Dua target gen.
Setelah menetapkan dua target gen ini,
Maka yang harus diperhatikan berikutnya adalah ambang batas negatifnya.
Apabila sudah dilakukan pengulangan siklus atau diputar bahkan sampai 40 kali,
Dan ternyata belum menunjukkan signal fluorescence di dalam mesin.
Maka dapat diartikan sebagai negatif CT value-nya.
Nah, sebaliknya kalau misalkan
Oh, ternyata pada siklus ke-10 sinyal fluoresensinya terdeteksi. Oh,
Berarti dia CT value-nya 10 itu tadi, seperti itu.
Nah, CT value itu berbanding terbalik dengan kandungan virus yang ada di sampel yang akan diperiksa, seperti itu.
Jadi semakin rendah CT value itu semakin banyak ya virusnya, seperti itu replikasi virusnya.
Nah, cuman kalau misalkan pada sampel pernafasan catatannya
Kalau dari CDC itu tidak bisa dijadikan patokan keparahan derajat.
Derajat keparahan penyakit ya.
Tetap gejala klinis itu monitoringnya dari vital sign seperti itu ya, dari

Cut off CT value yang berbeda-beda ini, masyarakat tidak harus bingung.
Karena yang menjadi patokan untuk terapi dan penanganan COVID-19 adalah gejala klinis yang muncul.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia telah membuat 5 kategori gejala klinis COVID-19.
Yang dapat menjadi acuan tingkat keparahan penderita.
Dimulai dari asimptomatik atau tanpa gejala, kemudian mild atau bergejala ringan.
Moderate atau gejala sedang.
Severe, gejala berat hingga kritis.
Kemudian dari 5 ini, apa pun, berapapun CT value-nya, itu tetap kita patokannya gejala klinis.
Kalau orang CT value-nya 17 misalkan ya, tapi dia gejalanya mild.
Hanya flu-like syndrome misalkan, hanya ringan-ringan saja.
Ya itu tetap boleh isoman, kemudian terapinya simptomatik aja.
Misalkan obat-obatan flu ditambah dengan vitamin, nutrisi yang baik seperti itu.
Nah, tapi ada orang yang misalkan CT
Value-nya 27, tapi dia harus menggunakan ventilator.
Nah, seperti itu tergantung tetap apa pun interpretasinya, berapapun CT value-nya.
Lab akan mengeluarkan hasilnya positif dan negatif, seperti itu.
Penelitian ilmiah pernah dilakukan pada seseorang yang positif COVID-19.
Di mana pada hari ke-12 terjadi penurunan virulensi di dalam tubuhnya.
Yang dibuktikan dengan pengambilan sampel yang diambil dan dikultur pada hari ke-12 tersebut.
Menunjukkan pertumbuhan virus semakin menurun.
Dan di hari ke-14 bahkan sudah tidak ada sama sekali.
Dari sinilah kemudian dapat diambil kesimpulan dan acuan.
Bahwa isolasi mandiri bisa dilakukan sampai hari ke-10.
Bila masih bergejala, dapat ditambah 3 hari, sehingga pada hari ke-14 sudah bisa beraktivitas seperti sedia kala.
Kalaupun misalnya dilakukan tes PCR dan hasilnya masih positif,
Sifat virusnya itu sudah melemah dan sudah tidak punya kemampuan untuk menularkan lagi kepada manusia.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.